Wiji Kusnan Muhammad Tohirin adalah satu dari 119 calon haji cadangan yang beruntung.
Setelah menanti selama 11 tahun, Wiji akhirnya berangkat ke Tanah Suci bersama Kloter 35 pada Kamis pagi.
Ia tak pernah menduga akan menerima panggilan ke Surabaya sebagai tamu Allah yang berangkat lebih cepat dari jadwal seharusnya.
Bahkan dalam waktu 4 hari, Wiji harus mempersiapkan seluruh kebutuhan haji.
Wiji hanya membuat syukuran kecil untuk orang terdekat saja.
Istilahnya ya, mempersiapkan diri. Karena bagaimanapun juga sudah dipersiapkan sejak kita bismillah mendaftar. Bismillah mendaftar kan ya harus siap terus. Kita kalau saya sendiri pribadi ya, saya sendiri juga persiapannya juga mendadak, acara gitu ya mendadak, hanya tasakuran kecil-kecilan dah ke tempat kerja sama di tetangga yang dekat-dekat aja.
Semuanya juga mendadak semua.
Loh, berangkat? Iya, alhamdulillah.
Mohon doanya ya, kita mohon doa restu lah.
Diberi kemudahan, diberi kelancaran.
Tidak hanya untuk diri sendiri, Wiji bersyukur.
Bersyukur karena tahun ini pintu haji kembali dibuka.
Kalau sujud syukurnya kan sudah langsung saat begitu dengar.
Alhamdulillah semuanya untuk keseluruhan bisa berangkat tahun ini.
Bukan untuk pribadi.
Alhamdulillah bisa melaksanakan ibadah haji lagi.
Karena kan udah 2 tahun ya kita tertunda.
Dan alhamdulillah perhatian itu diberikan kepada kami-kami yang memang menginginkan.
Menjadi tamu Allah.
Data dari Panitia Pelaksana Ibadah Haji Embarkasi Surabaya menunjukkan.
Ada tambahan jumlah jemaah yang masuk pada kursi cadangan.
Dari sebelumnya jumlah jamaah haji terdaftar di embarkasi Surabaya sebanyak 16.
Lalu mendapat tambahan 40 dari Kementerian Agama.
Sehingga total yang diberangkatkan menjadi
dan diberi kembali ke kementerian agama
dan diberi ke kementerian agama
dan diberi ke kementerian agama

dan diberi ke kementerian agama

Pihak Embarkasi Surabaya mengaku tidak ada kendala.
Seluruh jemaah cadangan sudah dipersiapkan untuk bisa berangkat dalam waktu mendadak.
Sementara visa dan paspor sudah diurus dengan tenggat waktu yang singkat.
Cadangan itu sudah kita hubungi jauh hari sebelumnya.
Melalui kabupaten kota tentang kesiapan berangkat dan ketidaksiapan berangkat.
Yang siap berangkat kita proses.
Begitu.
Ada kesempatan untuk berangkat berdasarkan nomor porsi yang terdekat.
Maka kita kontak untuk menyiapkan segala perlengkapannya.
Kemudian kita proses paspornya untuk memperoleh visa.
Hingga Kamis pagi, keberangkatan jemaah calon haji dari embarkasi Surabaya sudah mencapai 91%.
Kloter terakhir yakni kloter 38 rencananya akan berangkat pada 2 Juli.